Biar tahu rasa sih Lulu. Edi kan seneng cewek yang kalem kayak penampilan gue sekarang.
Rasanya kok ada yang aneh. Apa ya? Kedi, Kedi kok malah diem aja sih dari tadi? Gimana penampilan
Tapi lo lebih suka penampilan gue dong, ya kan? Lihat dong.
Lebih cocok sama Rama dan gue cocok sama Edi.
Apaan sih, Kak? Kenapa mesti ngatur-ngatur? Kenapa nggak kakak aja yang pacaran sama Rama?
Lo tuh mesti dengerin kata-kata gue. Gue tuh lebih tua dari
Hei, kalau kalian emang berdua suka sama Edi, ya mulai sekarang bersaing dong buat dapetin Edi.
Jangan berantem kayak gini. Sebagai supir, pasti Miko kan tahu tipe cewek apa yang Edi mau.
Tipe kalian berdua kan beda. Jangan berantem kayak gini dong.
Lagi sibuk ya? Gak apa-apa kok. Kenapa? Mobil bos lo rusak lagi? Enggak, gua iseng aja.
Main ke sini. Oh ya, ini buat lo. Buat gue? Iya. Kenapa lo mesti repot-repot sih, Mik? Sebagai
Supir kan pasti gaji lo kecil. Jadi ngapain lo mesti boros-boros pakai beliin gue bunga?
Kalau kali-kali kan nggak apa-apa. Supaya
Lu seneng. Makasih.
terduduk terus gak pakai makeup
Ini apa?
Aduh.
jangan barbie suka jutur aja kerenos kan adam shellen mungkin suka pake pakaian terdetum terus hundred times mac pake ketik fie islands hiiih kiuhkkha minggu nih
Alim. Maksud lo? Suka sama cewek yang pakai pakaian tertutup, terus nggak pakai make up.
Terus rambutnya diurai. Pokoknya yang natural deh. Bukan gue banget dong. Tapi
Demi cinta gue ke Edi, gue harus semangat, ya kan? Ya, semangat. Makasih ya.
Emangnya bener ya? Tipe ceweknya Edi itu kayak yang tadi lo bilang? Benar. Ih, gue tuh heran banget ya. Apa sih hebatnya
Bos lo itu sampai adik-adik gue tuh berantem buat ngerebutin dia. Oh ya, lu juga nggak ngerebutin.
Ih, sorry ya, gue itu paling anti sama cowok tajir. Cowok yang kalau ke mana-mana nampang.
Pakai mobil mewah. Mau ngapain lagi coba kalau bukan buat ngedapetin cewek? Iya kan?
Kak Edi sukanya sama cewek seksi. Apa? Cewek yang suka pakai pakaian seksi.
Suka pakai make up.
Glamor sama rambutnya suka diapain gitu. Lulu. Lulu. Aduh, Kak, si Gagap datang lagi. Kak, ayo dong, nanti kalau misalnya dia datang sini, kakak bilang.
Cari Lulu ya, Ram?
Tapi Lulunya nggak ada tuh, Ram.
Maksudnya sih nggak ada di sini.
Tapi kalau di dalam rumah ada.
Sip, kalau gitu gue nggak batal.
Ya, udah deh.
Ya udah, oke.
Iya, Kak. Kebetulan.
Gue juga emang pengen lagi pinjam baju lo ya.
Yang lain dong, yang lain.
Ini banyaknya, ambil deh semua nih.
Sip, langsung dijuluk nih.
Jangan sampai rusak. Awas rusak.
Kayak begini nggak ya tipenya Edi?
Emang mau ke mana sih lo?
Syukurin sikap Mimi.
Dia nggak bakalan dipilih sama Kak Edi.
Soalnya tipe cewek yang kayak disuka kan yang kayak gue sekarang ini.
Ha, biar tahu rasa si Lulu.
Edi kan seneng cewek yang kalem kayak penampilan gue sekarang.
Rasanya kok ada yang aneh.
Candy kok malah diem aja sih dari tadi?
Cantik kan, seksi kan?
Tapi lo lebih suka penampilan gue dong.

Mendingan kalian berdua duduk aja dulu.
Udah deh, lo gak usah ribet-ribet.
Aduh, gimana ya?
Gue juga bingung nih mau milih lo atau lo. Gini aja, gimana kalau gue ngejajak lo dulu?
Maksudnya? Ya, maksudnya gue mesti pengenalan dulu dong. Jadi 1 jam sama lo, 1 jam lagi sama
Lo. Ya, terserah mau siapa duluan. Ya, gue tua, gue kakak lo. Gue kan yang menang, jadi menang sana.
Sama adik itu kudu sayang. Ini udah tradisi keluarga kita. Emang harus kayak gini.
Iya, Mi. Waktu bulan lalu lo ulang tahun kan si Lulu yang nyiapin kue. Masa lo sekarang nggak mau ngebantuin?
Sih? Ya udah sih. Apa yang mesti Mimi lakukan? Tugas lo adalah nyiapin kue. Lo mau beli kek, lo mau bikin kek. Pokoknya tugas lo.
Gue urusan kado mah gampang, serahin aja ke gue. Gimana?
Tugasnya. Bapak ngapain? Oh, kalau Bapak keamanan.